Sebuah mobil yang dikendarai lansia menabrak pengendara motor hingga tewas di Penjaringan, Jakarta Utara.

Depannya. Namun salah injak pedal gas.
pengemudi diduga salah injak pedal gas saat hendak mengerem

Tapi karena panik malah menginjak gas dan menabrak kendaraan sepeda motor tersebut. Ini lansia atau apa sih, Bang? Atau baru belajar mobil, Bang? Yang bersangkutan kelahiran 44, jadi umurnya kurang lebih 80 tahun.